Pesan untuk Gubernur Ahok dan Tri Risma hari ini.
Jangan mau diadu domba karena peperangan sebelumnya belum dimulai ya.
Nah, pernyataan Gubernur DKI Jakarta yang membandingkan wilayah Surabaya dengan Jakarta Selatan.
Tadi Anda dengar Jakarta itu, Surabaya itu Jakarta Selatan.
Nah, ini membuat Risma meradang.
Bagaimana sebenarnya perbandingan antara dua wilayah ini?
Kami memiliki datanya, dihimpun dari berbagai sumber luas Provinsi DKI Jakarta saat ini mencapai lebih dari 661 km persegi.
Sementara itu luas kota Surabaya mencapai lebih dari 350 meter persegi.
Khusus wilayah Jakarta Selatan, luasnya 141,3 meter persegi atau hanya sekitar sepertiga dari luas wilayah Surabaya.
Selanjutnya kita lihat bagaimana perbandingan wilayah administratifnya.
Provinsi DKI Jakarta, ya kita simak grafis berikutnya.
Provinsi DKI Jakarta memiliki 5 kota, 1 kabupaten.
Totalnya ada 44 kecamatan.
Sementara Surabaya ada 31.
Jumlah penduduknya juga berbeda jauh.
Jumlah penduduk DKI Jakarta 10 juta lebih.
Jumlah penduduk kota Surabaya saja 2 juta lebih.